Kenapa gue dikurung?
Ah, udah kayak anak burung.
Suara siapa tuh?
Ini akibat yang kamu petik.
Selama ini kamu selalu mengurung makhluk Tuhan.
Dan sekarang kamu akan terkurung selamanya.
Lihat gak ada nyamuk satu pun.
Coba tengok pelan-pelan.
Menghilang di sekitar sini.
Lu lagi dikejar-kejar siapa tuh?
Cepet bingit menghilangnya ya.
Aduh, ke mana itu tuyul?
Aduh.
Eh, aku siapa ya?
Aku ke sini mau cari
Jangan-jangan kamu pengen mencuri ya?
Tolong, ada pencuri.
Jangan teriak.
Aku bukan pencuri.
Kagak, bubur.
Kabur.
Abiel itu siapa?
Dia entuh sekutiri.
Ah, security maksudnya itu.
Security mau ngapain?
Dia itu menangkap aku.
Gak ada siapa-siapa.
Kayak Bang Memet.
Hah? Kayak Bang Mehmet.
Emangnya Bang Mehmet kenapa?
Ngacanya di aspal belum jadi.
Kalau ngomong suka bener.
Tapi kan anak kecil.
Mana aja?
Cacing, cacing.
hah cakit cakit cakit cakit
Tunggu pembalasan aku nanti.
Aku mendingan menghilang aja dah.
Eh burung, bilang Ian ganteng.
Gue jadiin pecel burung lo.
Ian ganteng, Ian ganteng.
Nah, gitu dong.
Wah, bener-bener kelewatan nih.
Aduh, aduh, Ma.
Aduh. Kok minta sendiri?
Bener lo burung ya?
Mana tuh burung?
Mana tuh burung?
Makanya jadi manusia.
Nggak boleh jahat sama binatang.
Dasar lo ya.
Ah, bener-bener kali ini.
Ian udah marah.
Ah, semangat!
Papa jahat, Papa jahat, Papa jahat.
Papa jahat, Papa jahat.
Ah, gua banting lo.
Ian di mana nih?
Kenapa gue dikurung?
Ah, udah kayak anak burung.
Suara siapa tuh?
Ini akibat yang kamu petik.
Selama ini kamu selalu mengurung makhluk Tuhan.
Dan sekarang kamu akan terkurung selamanya.
Basah, basah, basah.
Jual itu burung.
Jangan lupa uangnya kasih Babe.
Ah, jajan dong.
Dul, kali ini aduh, jadwal kita ngapain, Dul?
Kalau hari ini full ngerjain orang. Yang lain. Aduh. Dul.
Wah, angker juga nih tempatnya.
Ah, ini gara-gara lu tahu.
Tadi lu ngerem mendadak.
Siapa yang mau beli burung?
Tuh ada Al sama Fatih dul.
Borong, borong, siapa yang mau beli?
Siapa yang mau beli?
Dia korban pertama kita, Du.
Aduh, gimana turun nih?
Eh, ada Bang Al tuh.
Aduh, itu ngapain sih rambut keriting?
Tuh, inceran kita tuh, target kita tuh.
Kita tabrak mereka, dia nangis, kita kabur.
Kita ketawain.
Aduh, wah, kejahatan terjadi bukan ada niat.
Tapi karena ada kejahatan.
Burung, burung, burung.
Siapa yang mau beli?
Tuyul semilik kita.
Sepeda kenapa sih belok sendiri ya?
Sarang tawon tuh. Hehe.
Bangun. Serang tuh rambut nih. Tuh.
Sama tuh kan.
Aduh, sarang tawon.
Kemarin juga keles.
Kayaknya kita pindahin.
Orang salam bukannya dijawab.
Gimana kalau kita bertiga aja bikin geng?
Rencana kita adalah.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Eh, Bang Andro.
Al-Malik Al-Fatih.
Ini burung cakep amat.
Ya jual dong.
Ini kalau dijual murah.